Kamis siang, Setia Novanto kembali diperiksa oleh KPK.
Namun kali ini ketua DPR itu tidak banyak bicara.
Sekitar pukul 13 Kamis siang, Setia Novanto tiba di Gedung Merah Putih KPK.
Tersangka kasus dugaan korupsi KTP elektronik ini langsung masuk ke dalam ruangan.
Begitu turun dari mobil tahanan.
Ia sama sekali tidak mau menanggapi pertanyaan awak media.
Di mana raut wajahnya juga masih tampak lesu.
KPK sudah memberikan izin kepada keluarga untuk menjenguk Novanto.
Menurut kuasa hukum Setia Novanto, Otto Hasibuan, pihaknya masih mempertanyakan.
Kliennya disangka melakukan perbuatan apa.
Oto berpendapat secara konkret belum terbukti perbuatan Novanto yang mana.
Yang melawan hukum serta tindakan apa yang dinilai menyalahgunakan wewenang.
Diperiksa dari rangkai pertanyaan kan kita akan tahu kira-kira diarahkan ke mana sebenarnya perbuatan itu. Nah, persisnya nanti itu akan kita tahu kalau sudah ada dakwaan daripada jaksa. Baru kita tahu, oh, Pak Sender dituduh melakukan perbuatan merugikan negara.
Jadi sampai sekarang kita nggak tahu.
Kan selama ini pemberitaan kan masih kita lihat kan masih soal acaranya kan.
Masih yang pra peradilan lah, ya kan, penyidikan lah.
Tapi inti sari perkara ini sampai sekarang kita masih gelap.
Dirlantas Polda Metro Jaya bersama para penyidik mendatangi Komisi Pemberantasan Korupsi.
Untuk memeriksa Ketua DPR Setia Novanto atas kecelakaan tunggal.
Yang terjadi pada Kamis malam 16 Oktober 2017.
Halim Pangara tiba di gedung KPK Kamis siang setelah berkoordinasi dengan pimpinan KPK.
Halim mengatakan pihaknya sudah menyiapkan sejumlah pertanyaan kepada Novanto.
Terkait kesiapan dan kondisinya.
Novanto diperiksa di KPK untuk memudahkan proses pemeriksaan.
Mengingat saat ini Novanto sudah ditahan oleh KPK.
Dalam kecelakaan itu, polisi sudah menetapkan mantan jurnalis Metro TV berinisial HM sebagai tersangka.
Kita ambil yang cepat, karena kita sudah koordinasi dengan KPK.
Kita menjemput bola melayani beliau dengan membawa penyidik ke sini.
Sebelumnya berkoordinasi dengan KPK, KPK menyatakan tidak Pak kesehatan dari Pak Novanto hari ini?
Sehat. Jadi kita sudah buat surat beberapa hari yang lalu ke Ketua KPK untuk memeriksa korban ini.
Dan KPK menyatakan Pak Novanto sudah siap.
Hari ini siap untuk dilakukan pemeriksaan.